Kenapa kamu makin jauh dari jalan Allah?
Kembalikan dia ke jalanmu ya Allah.
Ini kan buat kita berdua juga.
Aku minta tolong kamu aturin pertemuan aku sama dia.
Aku juga gak mau nikah sama dia.

Suatu saat aku nikah,
Kamu baik deh. Selamat siang, Pak Harmain.
Olga nih tambah cantik aja.
Saya permisi dulu, Pak ya. Oh iya.
Terima kasih ya.
Kalau gitu kita to the point aja ya.
Bagaimana tentang rencana pembicaraan kita tempo itu?
Kalau Olga sih terserah Pak Harmain aja.
Kalau gitu kita rayakan pernikahan kita di gedung yang megah ya.
Begini, Pak Armain.
Olga mau nikah sama Pak Arman.
Tapi Olga maunya nikah siri dulu.
Loh, kenapa nikah siri?
Saya ini nikah dengan Olga serius loh.
Saya juga percaya.
Olga juga mau kan nikah sama Pak Harmain.
Tapi masalahnya sekarang ini karir Olga lagi naik.
Nanti kalau mereka tahu saya udah nikah.
Produser iklan, film, sama sinetron.
Nggak mau pakai Olga lagi.
Nanti karir saya hancur.
oke kalau gitu ya pak harmaid
Oke kalau itu pertimbangannya.
Tapi nanti kalau Olga sudah siap, kita nikah sungguhan ya.
Dan kita rayakan di gedung yang megah.
Saya nikahkan dan kawinkan Saudari Olga Prawira binti Hasan kepada Saudara Hermain bin Usman dengan mas kawin senilai 100 juta rupiah dibayar tunai.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Olga Prawira binti Hasan dengan mas kawin tersebut tunai.
Bagaimana saksi? Sah? Alhamdulillah, perkawinan siri antara Olga.
Dengan Saudara Harmain telah selesai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ma. Papa berangkat dulu ya, Ma.
Kok sarapan dulu, Pak? Papa udah ditunggu sama buyer, ya.
Pergi, bangka dasar. Yang penting kita udah berdua, sayang. Iya dong. Enak.
siapa yang ada di majalah ini
Ya Allah, anak kita ada di majalah.
Tapi beritanya tidak enak.
Dia sudah menikah.
Kenapa kamu makin jauh dari jalan Allah?
Kembalikan dia ke jalanmu ya Allah.
Sebagai artis tamat dong. Kapan-kapan Papa susul.

Jauh-jauhan. Lagian, Papa kan bisa kangen kalau
Ada mama. Genit deh Papa ini. Ah. Kalau Papa kangen sama aku kan bisa tinggal telepon. Nanti aku datang ke sini. Ya.
Yaudah, hati-hati ya.
Aku pulang dulu ya.
Ya.
iya rumah rumah rumah
Telepon ya. Ya. Muah, muah, muah. Aduh, senangnya udah sampai ke rumah.
Besok kamu harus tanda tangan kontrak baru dari biro.
Berapa nilainya? Lumayan, 200 juta.
Sekarang saya tantang kamu. Benar. Kamu
Pernah menikah. Saya
Sendiri kok. Jadi, kamu mau?
Sama saya. Iya. Tapi dia
Sampai ada yang tahu. Sebab
Sebenarnya hubungan kami.
Sudah di ujung tanduk.
Kami mau bercerai.
Karena nggak ada kecocokan aja.
Kamu mau menikah dengan saya?
Saya sih setuju.
Tapi ada syaratnya.
Kita harus punya perjanjian pranikah.
Yang isinya menyangkut fasilitas yang harus Mas berikan.
Untuk saya tiap bulannya.
Uang belanja buat saya tiap bulannya.
Termasuk juga masalah anak.
Kalau perlu, kita nggak usah punya anak.
Kalau gitu kita punya kecocokan, Mas.
Saya juga nggak mau punya anak.
Kapan kita menjalankan pernikahan kita?
2 tahun lagi.
2 bulan lagi.
Atau 2 hari lagi.
Ya, Kak, saya sih kalau misalkan Mas udah siap.
Bisa nyediain rumah buat saya.
Kapan aja saya siap.
Saya suruh sama istri Mas.
Kamu akan mendapatkan satu rumah.
Dan mobil menyusul.
Mobil yang terbaru untuk kamu.
Kalau boleh saya tahu,
Kira-kira per bulannya saya dapat berapa ya?
Tapi sebelum ijab kabul.
Jadi kapan kamu kenalin aku sama orang tua kamu?
Aku pikir selama ini kamu cowok modern.
Ternyata sama aja.
Kamu masih berpikir old fashion.
Lalu kapan siapnya?
Apa kamu udah jatuh cinta sama si gendut?
Tua bangka itu siapa Harmain itu?
Aku tahu aja kalau kamu tuh punya pacar banyak.
Kayak jadi males.
Ah, alasan aja kamu.
Ini tuh fakta.
Lagian cowok kayak kamu gak mungkin pacarnya satu.
Pasti banyak stoknya.